Kita awali CNN Indonesia Today pada hari ini dari Densus 88 yang menangkap 9 terduga teroris di Bekasi dan Jakarta.
Anggota kelompok Jemaah Ansarut Daulat JAD.
Selain mengamankan senjata api laras panjang, petugas juga menyita bahan peledak dan panci yang akan dirakit menjadi bom high explosive.
Pasca penangkapan pasangan suami istri terduga teroris di salah satu rumah kontrakan di Kampung Rawakalong,
Kecamatan Tambun Utara, Bekasi, Senin siang, tim Gegana Mabes Polri melakukan olah TKP bersama tim identifikasi.
Keduanya diduga masuk dalam jaringan teroris yang mengikuti pelatihan di Gunung Salak, Bogor.
Dari lokasi, tim Densus 88 Mabes Polri mengamankan barang bukti baju, motor, dan handphone milik terduga teroris.
Seorang pria juga diamankan tim Densus 88 di rumah kontrakannya di Jalan Aren Jaya 2 Bekasi Timur, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Menurut Ketua RT, petugas datang dilengkapi dengan surat tugas untuk membawa seorang pria bernama Awal Septo Hadi di rumahnya karena diduga terlibat jaringan teroris.
Sang ayah mengaku tidak mengetahui keterlibatan anak sulung dengan jaringan teroris.
Total Densus 88 anti teror Mabes Polri menangkap 9 terduga teroris di Bekasi dan Jakarta, Senin siang.
Karopenmas Mabes Polri, Brigjen Dedi Prasetyo menjelaskan, kesembilan terduga teroris yang ditangkap.
Ini merupakan jaringan Ansarut Daulat atau JAD Bekasi yang terhubung dengan jaringan JAD di Bandung.
Ada 4 tahapan untuk kelompok JAD sebelum dia memulai melakukan amaliyahnya.
Tahapan yang pertama, mereka melakukan konsolidasi atau siap siaga istilahnya mereka.
Baru tahapan kedua mereka melakukan taklim-taklim.
Tahapan ketiga baru dia mereka melakukan aidat.
Ilegal yang dilakukan oleh kelompok JAD Bekasi dan Bandung.

Selesai dia melakukan idat, baru dia melakukan rencana aksi terorismenya.
Sementara itu, usai melakukan olah TKP di rumah terduga teroris MA di Cilincing, Jakarta Utara.
Tim Densus 88 Mabes Polri kembali mengamankan sebuah bom siap ledak dari dalam rumah.
Guna mengantisipasi kejadian tidak diinginkan.
Petugas membawa bahan peledak seberat 0,5 kg yang telah terangkai menjadi bom ini.
Untuk diledakkan di lahan kosong tidak jauh dari lokasi rumah terduga teroris.